Janur juga bisa disulap menjadi kerajinan yang memiliki nilai jual tinggi.
Bisa tetap diberikan dengan baik, dengan standarisasi sesuai dengan
Karena mereka mungkin punya penilaian atas dirinya sendiri.
Hingga mengalir terus-menerus begitu maksudku.
Kalau nggak kayak gitu gimana gitu kan.
Ini banget yang sekarang, apalagi kan dari.
Kalau misalnya emang mainnya begitu-begitu aja.
Ya memang kita tahu lawan kita nggak akan gampang.